Warga Kota Semarang antusias mendapatkan bantuan sosial tunai oleh Kementerian Sosial.
Dengan membawa kartu tanda penduduk atau kartu keluarga.
Warga mendatangi kantor pos yang telah ditentukan sesuai dengan surat undangan.
Seiring kondisi di tengah pandemi, standar sosial dan physical distancing pun diberlakukan oleh pihak kantor pos.
Di mana warga harus mengenakan masker dan melalui pemeriksaan suhu tubuh.
Serta duduk mengantri dengan berjarak.
Sebelum mengambil uang, warga diminta petugas untuk melakukan verifikasi.
Atau pencocokan data pada surat undangan dengan identitas KTP ataupun KK.
Sementara setelah mendapatkan uang, warga akan difoto oleh petugas yang langsung terhubung ke sistem web Kementerian Sosial.
Untuk mengantisipasi antrian dan penumpukan warga,
Setiap kantor pos kecamatan yang ditunjuk akan membagi jadwal jam pencairan untuk setiap kelurahan.
Jadi nanti jam 8 sampai 10, 10 sampai 12, 12 sampai.

Untuk tahapannya untuk lebih meyakinkan kan ada foto.
Itu verifikasinya, Pak. Jadi langsung kita data langsung ke pusat, ke webnya pusat.
Jadi bisa langsung diakses.
Oleh warga, bantuan sosial tunai berupa uang Rp600.000 per bulan ini cukup membantu kesulitan ekonomi di masa pandemi corona.
Proses mekanisme pencairannya pun tak dirasa sulit oleh warga.
Alhamdulillah, bersyukur banget, senang banget.
Pas ini memang kita single parent ya, anak mau masuk SMP ya alhamdulillah.
Bermanfaat, matur suwun pada Pak Jokowi yang telah memberikan bantuan kepada kami dan tepat sasaran, alhamdulillah.
Baruda.
Ada. Oh.
Kerja dikeluarkan.
Selain bansos berupa uang tunai, Kementerian Sosial juga membagikan sembako sebanyak 34.000 paket.
Yang telah dibagikan oleh pemerintah Kota Semarang bersama dengan bantuan sembako dari Presiden Jokowi.
Damar Sinuko, Semarang.